Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro mendatangi.
Kantor Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bambang menjalankan kewajiban menyerahkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Ke Komisi Anti Rasuah tersebut.
Namun Bambang menolak mengungkap jumlah kekayaan yang dilaporkan.
Apa orang cuma LHKPN diserahin karena saya pindah posisi.
Posisi memang harus kasih LHKPN.